Joko Widodo terkait jatuhnya pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT.
610. Namun kita berharap para keluarga korban bisa tenang menunggu tim SAR yang sekarang ini sedang bekerja keras di lokasi kejadian.
Saya juga telah memerintahkan KNKT untuk melakukan penyelidikan atas peristiwa ini dan segera menyampaikan hasil penyelidikannya secepat-cepatnya.
Sekali lagi kita masih fokus pada pencarian dan penyelamatan korban.
Mohon doa dan dukungan dari kita semuanya.